Wacana kenaikan harga BBM bersubsidi semakin mendekati kenyataan.
Pemerintah memang belum mengumumkan. Presiden Jokowi bahkan menyatakan
Masih menghitung skema kenaikan harga BBM bersubsidi.
Meskipun harga BBM bersubsidi belum jadi naik, tapi masyarakat mulai panik.
Dan ada antrean panjang terjadi di beberapa SPBU di beberapa daerah.
Pemerintah pun juga mulai menggelontorkan bantuan sosial.
Atau bantalan sosial untuk lebih dari 20 juta keluarga.
Nilainya 24,17 triliun rupiah.
Pertanyaannya sekarang bagaimana efektivitas bansos ini bisa meredam.
Dampak kenaikan harga BBM bersubsidi jika nanti jadi dinaikkan.
Kita bahas malam ini bersama narasumber.
Ada staf khusus Menteri Keuangan Justinus Prastowo.
Pras, selamat malam.
Selamat malam, Mbak Putri.
Terima kasih malam hari ini sudah bergabung.
Saya sapa Pak Sartono Utomo, anggota Komisi 7 DPR dari fraksi Partai Demokrat. Pak Sartono,
Selamat malam, Mbak Putri.
Selamat malam, terima kasih.
Pak Peter, selamat malam.
Malam.
Selamat malam Mbak Putri, selamat malam Afra.
Selamat malam, Mas.
Ya, baik. Malam hari ini kita akan berdiskusi soal efektif atau tidak.
Sebenarnya nilai dana bantuan atau bantalan sosial yang sudah disiapkan pemerintah?
Mas Pras, bisa dijelaskan asumsi perhitungan bantalan sosial ini?
Kemudian muncul angka 24,17 triliun itu bagaimana, Mas Pras?
Baik, terima kasih Mbak Putri. Selamat malam Pak Sartono, Pak Peter.
Sebagaimana kemarin disampaikan oleh Ibu Menteri Keuangan.
Sesuai arahan Presiden, kita ingin mengeksersais suatu skema pengalihan subsidi BBM.
Kepada alokasi yang produktif dan dalam hal ini juga untuk perlindungan masyarakat.
Melalui bantalan sosial.
Jadi kalau ditanya efektivitasnya,
Ini justru menunjukkan.
Dukungan konkret APBN untuk menjaga daya beli masyarakat.
Tentu saja kita juga menyesuaikan dengan kemampuan APBN.
Tetapi kalau kita lihat pengalaman 2,5 tahun pandemi.
Berbagai skema telah diimplementasikan dan cukup efektif.
Dalam rangka menjaga supaya masyarakat, terutama kelompok bawah.
Itu tidak terdampak semakin dalam.
Skema yang diambil.
Itu skema konvensional yang telah diimplementasikan dan telah terbukti efektif.
Yaitu program Keluarga Harapan untuk 20,65 juta keluarga penerima manfaat.
Besarannya pun juga sama dengan sebelumnya.
Ditambah 150.000 per bulan selama 4 bulan atau 600.000.
Termasuk bantuan subsidi upah untuk sekitar 16 juta pekerja.
Dengan gaji di bawah 3,5 juta, dan ini juga sudah diterapkan sebelumnya.
Mendapatkan 600.000 sekali bayar.
Dan ada alokasi tambahan.
Ini yang menurut kami cukup bagus untuk merespon.
Yang tidak tercover di skema 1 dan skema 2, Mbak Putri.
Jadi Pemda diberi keleluasaan.
Apabila ada para pekerja informal, sopir, tukang ojek.
Atau pedagang, nelayan, petani yang tidak tercover.
Itu dialokasikan 2,17 triliun. Dan
Ini menjadi kewenangan Pemda nanti untuk mengakomodir.
Kebutuhan masyarakat secara konkret di wilayah masing-masing.
Mas Pras, skema untuk Pemda itu bagaimana ya, Mas Pras?
Jadi Pemda itu sebagai otoritas yang lebih tahu.
Lebih mengenal wilayah masing-masing.
Yang lebih spesifik, unik, sesuai dengan kondisi.
Yaitu DAU dan DBH.
Nanti akan ada juklak, sekarang sedang difinalkan.
Peraturan Menteri Keuangannya.
Permen ya berarti ya?
Ya, akan segera disirkulasikan ke seluruh kepala daerah.
Agar dapat dieksekusi dalam waktu sangat dekat ini, Mbak Putri.
Jadi itu diserahkan programnya kepada daerah bagaimana mengaturnya gitu ya?
Betul, daerah diberi kewenangan untuk mengatur.
Kepada siapa dan berapa besaran yang akan diberikan.
Apakah kemudian pemerintah pusat sudah melihat alokasi atau cadangan dana yang dimiliki daerah?
Apakah memang mampu masih untuk mengikuti?
Aturan atau permintaan pemerintah pusat ini, Mas Pras?
Ya, ini sudah dilakukan assessment.
Pemerintah pusat melihat dari dana yang ada.
Karena kami juga melakukan pengawasan terhadap penyaluran dana ini.
Dipastikan ini tersedia, sudah ada dan langsung bisa dieksekusi, Mbak.
Oke, baik. Saya ke Pak Sartono.
Pak Sartono, Demokrat termasuk yang menolak kenaikan harga BBM.
Dan meminta pemerintah membuat roadmap akselerasi beban rakyat.
Maksudnya seperti apa, Pak?
Yang sekarang dilakukan pemerintah, apakah sudah menjawab permintaan Anda itu?
Menjawab pertanyaan Anda itu soal akselerasi beban?
Baik, terima kasih. Saya mencoba untuk menjawab ini.
Yang jelas belum menjawab apa yang Mbak Putri sampaikan.
Saya menghimbau kepada pemerintah agar mendengarkanlah suara rakyat.
Cerita rakyat dari berbagai daerah.
Yang menyatakan menolak ya dalam situasi seperti ini kenaikan BBM itu.
Ini yang juga harus menjadi concern, menjadi suatu perhatian begitu.
Karena saya juga mewakili suara tersebut untuk menyampaikan.
Nah, kedua, sebelum juga dinaikkan, apakah ya pemerintah ini juga sudah menekan, ya, meminimalkan kebocoran-kebocoran.
Daripada penyaluran BBM bersubsidi ini.
Nah, ini kan kita ketahui bahwa dalam realitas begitu, suara-suara.
Banyak juga BBM ini terserap kepada sektor-sektor yang tidak berhak mendapatkan daripada subsidi ini.
Ada di situ apa.
Pertambangan bahkan ada industri besar di situ dan juga ada perkebunan besar.
Nah, ini harus dijalankan dulu. Bagaimana menutup daripada kebocoran BBM ini.
Dan saya yakin kalau itu dijalankan dengan maksimal, ada suatu revisi peraturan begitu.
Ada Perpres 191 nomor 14 itu tentang siapa saja yang berhak mendapatkannya.
Nah, itu bagaimana kalau itu dijalankan dengan apa?
Seriusan begitu dan kelanjutan dibentuk suatu satgas begitu.
Supaya meminimalkan daripada kebocoran subsidi.
Kemungkinan tidak akan jadi menaikkan BBM dalam situasi yang seperti ini.
Begitu Mbak Putri ya.
Kedua, ketiga, tentang efektifkah daripada program subsidi ini.
Yang juga belum disampaikan tadi mungkin oleh Mas Prastowo.
Itu bagaimana juga sektor UMKM misalnya.
Apakah juga sudah dalam perhitungan misalnya?
Di dalam UMKM ini kan ya angkatan kerja yang berasal dari sektor UMKM ini kan luar biasa.
Nah, ini kan apa juga dalam posisi yang.
Menengah ke bawah gitu.
Sekali itu dinaikkan jadi miskin begitu.
Nah, ini akan dinaikkan juga terjadi inflasi yang luar biasa.
Mungkin pengangguran meningkat, mungkin kemiskinan meningkat.
Nah, ini apakah juga sudah diperhitungkan ya dampak-dampak.
Kepada sektor UMKM ini yang juga tidak masuk dalam skema.
Kalau tidak salah ya mungkin ya Mas Prastowo.
Mungkin bisa dijelaskan.
Sementara demikian dulu, Mbak Putri.
Nanti akan sebelum dijawab oleh Mas Pras, saya ke Pak Peter dulu.
Pak Peter, kalau misalnya Pak Peter melihat dampak langsung yang muncul.
Menurut CORE, apakah bisa diredam dengan perhitungan yang tadi disampaikan oleh Mas Pras?
Perhitungan pemerintah itu cukup atau tidak sebenarnya?
Ya, Mbak Putri, saya kira apa yang disampaikan oleh Mas Pras.
Saya kira apa yang disampaikan oleh Mas Pras, itu kalkulasinya saya yakin ya.
Sama Mas Pras dan teman-teman mungkin.
Cuma perbedaannya mungkin dengan saya adalah dampak dari kenaikan harga BBM ini tidak hanya sekedar memangkas daya beli di kelompok bawah.
Tidak hanya sekedar itu.
Yang mengalami, ya, yang terkena dampak dari kenaikan harga BBM subsidi.
Itu hanya di bawah, di masyarakat miskin. Benar.
Dan masyarakat miskin pun tidak hanya terkena dalam bentuk terpotongnya daya beli.
Lebih luas dari itu.
Masalahan yang dihadapi, ya, risiko yang kita hadapi dari kenaikan harga BBM.
Saya kira lebih jauh lebih luas dari situ.
Ini memang adalah terpangkasnya daya beli masyarakat kecil.
Dengan adanya terpangkasnya daya beli itu juga akan menghantam industri.
Menghantam perekonomian secara menyeluruh.
Inilah yang saya sebutkan, kalau seandainya kenaikan harga BBM itu terjadi.
Yang kena itu ya kita semua.
Kita semua yang orang mampu pun akan terkena.
Karena yang akan terkena adalah terganggunya proses pemulihan ekonomi yang sedang berlangsung ini.
Yang sebenarnya merupakan apa yang dibanggakan oleh pemerintah sendiri.
Oleh teman teman di Kementerian Keuangan juga.
Bagaimana kita mengatakan bahwasanya.
Sekarang ini kita masih mampu tumbuh positif.
Ya, inflasi kita stabil.
Ya, ini kan kebanggaan kita.
Ya, dan itu yang sebenarnya manfaat yang kita rasakan dari adanya subsidi itu.
Banyak kita mampu tidak menaikkan harga BBM sampai sejauh ini.
Jadi stabilitas dan proses pemulihan ekonomi.
Itu adalah sebuah kenikmatan yang kita dapatkan karena pemerintah masih menanggung beban subsidinya.
Pemerintah kemudian menaikkan harga BBM subsidi.
Maka stabilitas itu bisa terganggu, proses pemulihan ekonomi itu bisa terganggu.
Dan ini yang akan terkena kita semua.
Yang lebih besar akan menanggungnya adalah masyarakat kecil.
Dan itu tidak cukup hanya ditambal.
Dengan bantuan sosial yang kita tahu juga.
Sampai saat ini persoalannya adalah permasalahan ketidaktepatan di dalam distribusi atau penyalurannya.
Jadi ini hal-hal ya yang selalu saya katakan.
Saya sependapat akan adanya beban APBN.
Tetapi momentumnya itu atau timingnya sekarang ini nggak tepat.
Kita masih dihadapkan.
Yang penuh ketidakpastian ya.
Risikonya sangat besar, apalagi juga kita di dalam kondisi tahun politik sekarang ini.
Hal-hal yang seperti ini.
Sangat mudah memunculkan kegaduhan-kegaduhan politik yang imbasnya juga akan ke ekonomi.
Dan itu nanti sekali lagi akan kita tanggung bersama-sama juga.
Jadi menurut saya.
Saya mengapresiasi bagaimana pemerintah mempersiapkan kebijakan kali ini dengan mempersiapkan bantuan sosial.
Tetapi itu menurut saya tidak cukup.
Karena risiko dampak dari kenaikan harga BBM ini jauh lebih luas dari itu.
Tidak cukup kita tambal hanya dengan bantuan sosial, bantuan langsung tunai.
Mas Pras, berarti ini ada kekhawatiran tidak cukup hanya untuk menambal di masyarakat miskin.
Kemudian ada masyarakat menengah yang mungkin kemudian terancam miskin.
Ada juga tadi yang disampaikan Pak Sartono untuk dari sisi UMKM apa yang kemudian akan dipersiapkan.
Nanti Mas Pras dijawab setelah jeda.
Sekarang kita jeda dulu.
Tetap bersama kami di CNN Indonesia.
Terima kasih Anda masih bersama kami di CNN Indonesia.
Kami masih membahas soal efektivitas dana bantalan sosial yang disiapkan oleh pemerintah.
Untuk meredam dampak dari rencana kenaikan harga BBM bersubsidi jika nanti jadi dinaikkan diumumkan oleh pemerintah.
Saya ke Mas Pras, staf khusus Menteri Keuangan.
Mas Pras, tadi kita sudah mendengar ada ketakutan, ada kekhawatiran.
Terutama sekali adalah munculnya potensi kelompok miskin baru, kemudian penambahan pengangguran.
Dan juga bagaimana dengan mereka UMKM yang tentunya akan terdampak.
Karena sepertinya ini tidak masuk di hitung-hitungan pemerintah yang 24,17 triliun rupiah itu, Mas Pras.
Tentu terima kasih Pak Sartono, Pak Peter untuk masukan dan kritik yang telah diberikan.
Itulah kenapa Bapak Presiden minggu lalu juga menyampaikan pemerintah masih terus mencermati.
Mencermati, mengamati dinamika yang ada, menghitung dengan sungguh-sungguh segala aspek.
Resiko, konsekuensi apa pun opsi kebijakan yang akan diambil.
Nanti kita serahkan pada Pak Presiden pada waktu yang tepat, pertimbangan yang baik.
Tentu akan ambil keputusan yang baik bagi bangsa ini.
Tapi kami dari Kementerian Keuangan, pemerintah ingin menyampaikan, betul sekali tadi disampaikan.
Kita perlu mencermati beberapa hal yang harus juga dipertimbangkan.
Itu juga kami telah antisipasi.
Kalau kita tahu, dan saya rasa masyarakat juga sangat aware, tahun ini masih ada program pemulihan ekonomi nasional.
Masih ada alokasi APBN.
Yang memang sudah berjalan dengan saat ini.
Antara lain, selain untuk menangani dampak kesehatan, itu juga untuk insentif usaha.
Nah, ini yang terus kita elaborasi, kita pertajam supaya betul-betul dukung para pelaku usaha.
Kita juga berharap dengan geliat ekonomi yang semakin baik, pemulihan ekonomi yang ada pada arah yang benar.
Kita dapat mencapai kondisi baik.
Terutama di sektor sektor dan bisa membantu untuk menyerap tenaga kerja baru.
Termasuk menggerakkan perekonomian yang hasilnya akan dinikmati oleh lebih banyak orang.
Apalagi kalau kita lihat tentu Pak Peter, Pak Sartono juga sangat hari ini.
Pola konsumsi BBM bersubsidi ini juga perlu kita dudukkan pada porsi yang tepat.
Karena harus diakui ada ketidaktepatan sasaran dan ini yang membuat APBN kita juga berat.
Maka kita ingin mengajak di bernegara kita bergotong royong.
Kalau saudara yang mampu membayar pajak, menikmati barang non subsidi.
Sedangkan barang subsidi diperuntukkan bagi mereka yang kurang mampu.
Dengan demikian diharapkan pengorbanan atau kontribusi masing-masing warga negara.
Porsi masing-masing itu akan menjadi satu agregat yang nantinya juga akan memberikan dinamika tersendiri bagi perekonomian kita, Mbak Putri.
Mas Pras, ada kemudian yang beranggapan bahwa pemerintah mengambil jalan yang paling aman.
Jalan yang paling aman, instan, dan mungkin memberikan hasil yang terukur.
Yaitu dengan menaikkan, dengan menghitung dinaikkan saja harga BBM bersubsidinya.
Daripada kemudian mengatur pembatasan yang mungkin juga sama-sama ini dua-duanya sama-sama akan menimbulkan gejolak ya memang.
Dan masyarakat juga mengerti bahwa ini sebuah dilema yang mungkin sulit sekarang dilakukan pemerintah.
Tapi daripada mengambil jalan atau berupaya untuk betul-betul menyalurkan BBM bersubsidi tepat sasaran.
Tapi kemudian pemerintah mengambil jalur untuk menaikkan harga BBM bersubsidi ini.
Baik, kami tidak ingin meletakkan diskursus tentang kebijakan BBM ini dalam konteks benar atau salah.
Karena memang tidak ada larangan konsumsi BBM jenis apa pun.
Tapi ini lebih kepada ingin mengajak kesadaran bersama. Ini.

Bagaimana kelompok yang mampu tidak mengonsumsi.

Semua intervensi kebijakan, termasuk pembatasan, ini juga terus disimulasikan.
Dan kita menghitung baik buruknya, menghitung efektivitasnya.
Kita juga menyadari ini adalah alternatif kebijakan yang juga mungkin dilakukan.
Tetapi Mbak Putri, lebih dalam konteks fiskal yang lebih panjang.
Akan menyesuaikan harga BBM.
Merupakan opsi yang baik karena akan memberikan landasan yang baik bagi APBN.

Kepemimpinan berikut siapa pun.
Itu akan berkepentingan dengan fiskal yang baik, fiskal yang sehat.
Nah, kalau kita mengambil keputusan yang tepat pada saat yang tepat,
Ini akan jadi prakondisi yang baik.
Karena kita harus memikirkan kesehatan APBN di kesinambungan kita.
Jadi dalam konteks itulah kami merasa.
Ini adalah waktu yang tepat untuk mendiskusikan secara lebih terbuka.
Dan kita ingin perbaiki semua aspek.
Dengan mendengarkan masukan seluas mungkin itu.
Karena dinilai ini adalah saat yang tepat untuk mendiskusikan ini.
Atau mengangkat isu ini dan membahasnya.
Jadi momennya dinilai tepat Pak Sartono sekarang ini.
Ya, saya sepakat kalau untuk didiskusikan begitu. Tapi tidak untuk di.
Tapi tidak untuk dinaikkan gitu ya?
Kondisi ya kita yang saat ini tidak.

Ya, apa untuk.
Menaikkan daripada BBM bersubsidi ini.
Dan kami berkali-kali juga dalam forum rapat kerja.
Dalam forum paripurna, bahkan saya interupsi begitu.
Untuk mengingatkan begitu, harus perlu kehati-hatian.
Dampak daripada BBM subsidi dinaikkan otomatis ya.
Itu akan berlipat-lipat dampaknya kepada inflasi, kemiskinan.
Dan juga daya beli masyarakat kalau itu dilakukan.
Ya, Pak Sartono, tapi ya menurut Komisi
Kalau ini dijalankan atau tidak bisa ditahan daripada kenaikan ini.
Ya, selain inflasi meningkat, bahkan mungkin ya malah terjadi stagflasi.
nah ini juga menjadi suatu apa yang harus diperhatikan
Yang harus dipikirkan secara matang lah.
Dan juga perlu juga lah ada evaluasi APBN lah.
Mungkin beranilah menunda proyek-proyek ya besar.
Ya, yang menyerap dana besar.
Saya pikir saat ini tidak perlu begitu.
Itu kan berpikirnya 20 tahun lagi atau 10 tahun lagi.
Apa maksud Anda proyek-proyek besarnya?
Tentang hidup mati lah ya.
Tentang bicara tentang bagaimana bisa makan atau tidak ya.
Ini yang juga harus dipikirkan oleh pemerintah dalam hal ini.
Demikian, Mbak Putri.
Ya, Pak Sartono, tapi menarik Anda dari Komisi 7 itu kan berarti juga melihat selama ini ada ketidaktepat sasaran distribusi BBM bersubsidi.
Menurut Komisi 7, loophole-nya di mana?
Atau celah celahnya di mana sebenarnya?
Dan apakah kemudian Komisi 7 juga sudah memberikan masukan kepada katakanlah Kementerian
nah itu sudah diperhatikan
Betul-betul.
nah itu sudah diperhatikan
nah itu sudah diperhatikan
nah itu sudah diperhatikan
Ya.
nah itu sudah diperhatikan

ya salah satu
Selama ini kita selalu sering mengadakan suatu rapat kerja dalam artian ketepatan ya sasaran pada yang menerima subsidi ini.
Bahkan kasihkan terjadi suatu kebocoran.
Kebocoran yang besar.
Ya, yang mana.
Subsidi ini kan.
93.
Digunakan oleh.
Perusahaan itu.

Sama dari semua.
Pihak ya, aparat begitu dari pusat sampai daerah, jangan sampai terjadi apa.
Begitu, ini harus diselamatkan ini.
Kalau ini bisa tamatkan.
Meminimize ya daripada kebocoran.
Itu otomatis akan menghemat.
APBN dan tidak perlu harus.
Pada saat situasi yang
Tidak baik-baik saja ini. Demikian, Mbak.
Pak Peter, kalau menurut
Betul kemudian dengan menaikkan harga.
BBM bersubsidi secara langsung ini.
Melakukan pembatasan kemudian.
Menutup kebocoran-kebocoran itu akan memang jauh.
Lebih mudah sekarang dan memang.
Secepat itu harus intervensi dilakukan?
Untuk betul-betul mengamankan APBN.
Sekarang ini pilihannya memang tidak banyak.
Saya paham sekali kondisi yang dihadapi.
Oleh pemerintah memang.
Pilihannya tidak banyak.
Tetapi di tengah pilihan yang tidak banyak itu,
Kita harus memilih yang risikonya terendah.
Menurut saya.
Itu yang harus kita pilih.
Tetapi kalau menurut perhitungan saya, beban.
Sekarang ini jauh lebih ringan.
Dibandingkan beban kita pada tahun 2020.
Saya kira Mas Pras tahu sekali.
Itu adalah beban APBN kita yang terbesar.
Yaitu ketika penerimaan kita jatuh ya.
Untuk melakukan stimulus ya.
Memberikan bantuan kepada masyarakat.
Mencegah penyebaran pandemi.
Itu jauh lebih besar.
Sehingga memang beban APBN.
Pada waktu itu besar sekali.
Sehingga defisit kita juga melebar.
Besarnya. Yang ini kan beban.
APBN kita memang besar.
Tetapi di sisi lain ya.
Kita juga ada windfall ya.
Ada kenaikan pajak.
Sudah mulai meningkat.
Saya kira itu salah satu yang dibanggakan oleh pemerintah juga kan.
Dan kemudian kita juga ada surplus ya.
Dan ini kan menjadikan.
Beban kita jauh lebih.
Dibandingkan tahun 2000.
Jadi dalam konteks itu.
Kalau menurut saya beban APBN-nya.
Tidak terlalu mengkhawatirkan.
Dibandingkan tahun 2020.
Nah, kalau kita bicara tentang
Timingnya menurut saya.
Tidak tepat sekarang ini.
Itu hal yang benar yang harus kita lakukan.
Memperbaiki skema subsidi.
Memang harus kita lakukan.
Tapi sekali lagi, yang kita bicarakan ini kan adalah.
Pada momen sekarang ini.
Yang harus.
Prioritas kita adalah pada risiko.
Dalam kondisi ketidakpastian yang begitu besar.
Perekonomian kita masih.
Dalam proses pemulihan.
Itu sendiri masih dalam posisi.
Nah, ini kan hal-hal yang harus kita antisipasi ke depan.
Pemerintah juga menegaskan.
Tahun 2023 itu gelap.
Ini kan kita harus siap-siap ini.
Siap-siapnya itu adalah.
Bagaimana kita menjaga.
Kita semua itu siap dan kuat.
Dan menurut Anda menaikkan
Harga BBM bersubsidi sekarang itu Jangan stok ya.
Jangan dikasih shock.
Yang terlalu berat yang.
Oke, kita menyelamatkan APBN.
Tetapi kemudian perekonomian.
Proses pemulihan ekonomi kita terganggu.
Saya kira justru kita tidak kuat.
Menghadapi tahun 2024.
Yang dipenuhi ketidakpastian.
Sampaikan, saya khawatir dengan risikonya.
Apa yang diinginkan oleh pemerintah memperbaiki.
Distribusi dari subsidi.
Bukan prioritas kita saat ini.
Prioritas kita adalah bagaimana kita.
Dan itu adalah kinerja pemerintah yang
Sangat luar biasa sampai sejauh ini.
Yang harus kita tahan.
Mencegah shock terutama berkaitan.
Dengan daya beli masyarakat.
Yang sekarang bahwa.
Ketika harga BBM bersubsidi.
Belum dinaikkan saja kemudian.
Ini sudah berpengaruh kepada.
Harga bahan pangan dan harga transportasi.
Juga kemudian sudah mulai naik. Ini.
Bahkan harga BBM bersubsidi belum.
Dinaikkan. Jadi memastikan harga.
Daya beli masyarakat tetap.
Terjaga. Kita bahas setelah jeda.
Tetap bersama kami.
Ya, kita masih membahas.
Bantalan sosial yang.
Dikucurkan pemerintah yang.
Dampak dari kenaikan harga BBM bersubsidi.
Mas Pras, saya akan membacakan.
Wakil Ketua Apindo.
Sinta Kamdani, saya kutip dari
Ia mengatakan kalau ditanya.
Kita nggak siap sekarang.
Yang jelas waktunya bukan sekarang.
Kita coba mendengar apa insentif.
Yang ditawarkan pemerintah.
Jadi apa insentif yang kemudian ditawarkan?
Pemerintah karena memang ini tidak.
Hanya berdampak pada kelompok miskin, kelompok
Rentan miskin, kelompok menengah.
Tapi juga pelaku usaha.
Mas Pras, apa yang sudah disiapkan sebenarnya?
Untuk para pelaku usaha?
Baik, saat ini.
Memiliki program pemulihan ekonomi.
Ini tahun ketiga.
Dan kita juga ingin terus mendengarkan.
Mencermati, melihat dinamika.
Kita di dunia usaha.
Sambil nanti kita mempertajam.
Yang lebih tepat.
Pemerintah itu apa.
Mereformulasikan kebijakan lebih berkeadilan.
Tepat sasaran dan punya.
Dampak lebih besar kepada
Kami klarifikasi lagi.
Alokasi anggaran untuk subsidi.
Itu tidak dikurangi.
Diberikan sampai akhir tahun.
Itu yang prinsip.
Lalu anggaran perlindungan sosial.
Ditambah lagi dengan yang 24 triliun.
Itu tetap ya?
Sistem tetap berjalan, lalu diperkuat, ditambah.
Nah, untuk para pelaku usaha.
Selain di program PEN.
Kita akan lihat nanti, kita perlu.
Pertajam kira-kira dampak.
Yang secara konkret dialami di
Lapangan seperti apa. Nanti terus kita simulasikan.
Kita cermati. Nah, kita ingin
Melihat dalam konteks lebih luas.
Penyihatan APBN itu tantangan.
Kita bersama. Efisiensi.
Juga akan menjadi hal yang baik.
Karena bisa kita realokasikan ke.
Energi yang lebih ramah lingkungan.
Itu jangka panjangnya ya. Yang baik untuk.
Memperkuat, untuk mempertajam.
Afirmasi kita pada program-program.
Yang selama ini juga sudah.
Kita sampaikan dan sudah lama.
Misalnya transportasi publik.
Dan sebagainya. Oke.
Semua harus kita letakkan dalam sebuah ekosistem.
Kebijakan yang holistik, Putri. Oke.
Dan jadi pemerintah.
Sudah menyiapkan ini dan harapannya ini.
Semua bisa meredam dampak yang mungkin.
Akan muncul ya, Mas Pras.
Jika nanti pemerintah jadi menaikkan harga.
BBM bersubsidi. Pak Sartono.
Kalau menurut Anda apakah ini cukup?
Untuk meredamnya yang sudah disiapkan.
Pemerintah? Atau menurut Anda memang
Kurang persiapannya, tergesa-gesa?
Saya kembali lagi.
Mana-mana terjadi.
Penolakan-penolakan. Karena mereka
Mengalami betul situasi yang.
Tidak baik-baik saja.
Mengingatkan, mewaspadai begitu.
Inflasi dan potensi.
Yang mulai meningkat.
Kalau itu juga dinaikkan.
Dan juga harapan.
APBN harus dimaksimalkan.
Untuk dapat mengurangi beban rakyat.
Subsidi tadi sudah disampaikan.
Agar digelontorkan dan harapkan tepat sasaran.
Ya.
Yang belum dibutuhkan. Oke.
Agar proyek-proyek besar yang menyerap.
Anggaran besar ini bisa ditunda lah.
Sampai posisi ekonomi yang.
Lebih baik lagi. Oke, baik. Demikian.
Baik, terakhir saya ke Pak Peter.
Pak Peter, jika nanti pemerintah jadi menaikkan harga BBM.
Bersubsidi, Anda optimis ini bantalan yang sudah disiapkan.
Betul-betul bisa meredam, betul-betul bisa memberi keamanan.
Atau sedikit bantuan bagi masyarakat?
Seperti saya sampaikan tadi.
Kenaikan harga BBM.
Tidak hanya sekedar memangkas.
Lebih jauh dari itu.
Dengan terpangkasnya daya beli.
Itu akan ada rangkaian.
terbesuk dengan keuntungan ekonomi
yang sudah diangkat tadi
Pertumbuhan ekonomi akan terpangkas.
Ya. Inflasi yang melonjak akan lebih tinggi.
Itu juga akan mengundang respon.
Naikkan suku bunga dari BI.
Yang kemudian itu juga akan.
Pertumbuhan ekonomi.
Dengan pangkasnya pertumbuhan ekonomi.
Juga itu akan mengurangi.
Daya serap ekonomi untuk.
Pembukaan lapangan kerja baru.
Ini kan dampak yang harus diantisipasi.
Yang tidak cukup hanya sekedar.
Bantalan sosial ya.
Bantalan tadi. Bantalan itu ya.
Sekedar painkiller ya.
Hanya meredam rasa sakit.
Sebagian dari itu.
Dampak itu jauh lebih luas dari itu.
Mengurangi saja ya.
Katakan ini tidak cukup hanya dengan itu.
Kalaupun pemerintah kemudian mengambil.
Kebijakan itu saya kira kita semua.
Ya harus menerima kebijakan itu.
Dan kemudian coba untuk lebih support.
Terhadap pemerintah, bagaimana kita bersama-sama.
Yang mungkin terjadi.
Saya berharap justru adalah kekhawatiran kekhawatiran.
Terjadi adalah bukan.
Seperti yang saya khawatirkan. Baik, baik.
Yang pasti sejauh ini Presiden Joko Widodo.
Dalam wawancara terbaru juga mengatakan.
Masih menghitung semuanya.
Apa ya, kegalauan atau
Ketidakpastian ini sebenarnya saat.
Ini juga sudah kemudian.
Menghantam dan mengerek beberapa.
Harga bahan pangan dan.
Semoga saja pemerintah segera.
Menetapkan gitu ya. Terima kasih banyak.
Bapak-bapak malam hari ini sudah bergabung.
Staf khusus Menteri Keuangan Mas Justinus Prastowo.
Kemudian anggota Komisi 7 DPR.
Dan juga Pak Peter Abdullah dari Core Indonesia.
Terima kasih, sehat selalu. Terima kasih atas diskusinya.
Terima kasih, Mbak Putri. Terima kasih. Selamat malam.